Tiga titik sumur minyak ilegal meledak dan terbakar di Desa Tanjung Dalam,
Kecamatan Keluang, Kabupaten Musi Banyuasin pada Sabtu dini hari.
Api yang menyembur serta kepulan asap masih membumbung di lokasi tambang.
Yang berada di tengah perkebunan sawit hingga Sabtu sore.
Sementara pihak terkait belum dapat memberikan informasi terkait peristiwa ini.
Belum diketahui asalnya, menyambar sumur ini. Ketika itu meledak, terus menyambar sumur-sumur yang lainnya. Sekitar 12 sumur. Yang terbakar. Iya.
Akibat kejadian ini diduga 3 orang meninggal.
Namun pihak pengamanan belum menemukan jasadnya.
Sementara korban luka bakar dilarikan ke RSUD Sekayu.
Di Samarinda, Kalimantan Timur, warga dikejutkan oleh mobil yang tiba-tiba terbakar.
Saat mengantre BBM di SPBU Jalan Awe Syahrani, Kelurahan Sempaja Barat.
Petugas SPBU pun langsung mengevakuasi kendaraan lain yang sedang antre.
Dan memadamkan api menggunakan alat pemadam api ringan.
Sementara itu, pengemudi mobil harus dilarikan ke rumah sakit umum.
Karena mengalami luka bakar serius di bagian lengan.
Kapolsekta Sungai Pinang mengatakan.

Saksi dan barang bukti telah diamankan untuk dilakukan pendalaman kasus.
Namun dugaan sementara mobil tersebut digunakan untuk membeli BBM eceran.
Karena adanya temuan tiga jerigen berkapasitas
Liter. Peralatan yang diduga digunakan untuk menyaring atau mengambil jenis bahan bakarnya.
Kemudian teknis caranya untuk memindahkannya.
Pasca insiden ini, tidak ada kerusakan di area SPBU.
Namun pihak pengelola menghentikan aktivitas untuk sementara waktu.
Guna memenuhi aspek keselamatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.